Informasi pertama, Saudara, tim pemenangan nasional Anies Baswedan Muhaimin Iskandar atau
Timnas Amin resmi dibubarkan. Acara pembubaran digelar di kediaman Anies Baswedan yang berada
Di kawasan Lebak Bulus, Jakarta Selatan pada Selasa 30 April. Selain dihadiri oleh Anies Baswedan
Dan Muhaimin Iskandar, acara pembubaran Timnas Amin juga dihadiri tokoh-tokoh Timnas Amin seperti
Kapten Timnas Amin Syaugi Alaidrus, Kokapten Timnas Amin Tom Lembong, hingga sejumlah juru bicara.
Timnas Amin. Kegiatan juga dihadiri oleh Presiden PKS Ahmad Syaikhu dan Wakil Ketua Umum PKB Jazilul.
Fawait. Namun kegiatan berlangsung tanpa dihadiri Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh.
Hari ini kita melaksanakan.
Halal dan penutupan kerja Timnas Amin. Ini artinya sebagai sistem sudah kita.
Akhiri, tetapi kami tadi merasakan spirit semangat kebersamaan untuk perjuangan.
Perubahan tidak boleh berhenti di berbagai level dan ruang juang masing-masing.